Ya ampun, Mel, lo gak apa-apa? Sakit banget. Lo tahan ya, jangan banyak gerak. Sumpah kaki gue sakit banget, kaki gue sakit banget. Berdiri aja gak.
Bisa, ini sakit banget kaki gue, sumpah. Yaudah, yaudah. Biar gue gendong ya. Gila, lagunya bagus banget, gue suka. Siapa yang gila? Lagunya bagus banget.
Lagunya bagus banget, gue suka.
Gue pikir siapa yang gila?
Perasaan di story-nya sering kok upload.
Kasih ya bunga ini ke usus goreng.
Tapi kalau dia
Ada perasaan apa-apa ke usus goreng. Thanks, babe. So sweet banget sih. Kamu selalu deh bikin aku happy. Silakan. Terima kasih, Pak Remo. Ya, oke. Oh ya udah.
Kalau gitu terima kasih ya. Saya permisi.
Besok aku jemput lagi ya, kita ketemu.
Lagi kan pembicaraan tadi belum selesai. Ya, dia lagi.
Good night, Bu Nawang.

Pak Regar, saya permisi ya.
Ya udah mau saya cek dulu.
Terima kasih informasinya, Pak Regar.
Biar saya antar aja ya naik motor ya.
Daripada jalan kaki.
Daripada naik ojek Bu Nawang kelamaan.
Mending kan sama saya aja.
Yang udah teruji ketampanannya.
Maaf Bu Nawang, saya masih nggak tenang perasaannya, jadi saya nekatin diri untuk ke sini.
Saya diberitahu oleh.
Lupa. Kayak tadi belum kenalan.
Saya berterima kasih sama Pak Regar karena udah nerima Rizky tinggal di rumah Pak Regar.
Saya jadi nggak enak karena udah ngerepotin Bapak.
Ya udah, Lydia, masuk yuk.
Maaf Pak Regar, Pak Regar.
Sepertinya kan mamanya Rizky itu mau mencurahkan.
Keluh kesahnya ke saya.
Jadi sebaiknya Pak Regar pulang ya.
Pak Regar, maaf ya saya harus masuk.